Iya, itu iPhone gue, tapi itu bukan iPhone 6, itu iPhone 6s yang baru.
Oh, ini iPhone 6s. Tapi apa bedanya sama iPhone 6 gue?
Ya? Sekilas sih emang sama, ukurannya sama-sama 4,7 inci.
Tapi kalau lo rasain, yang ini lebih berat daripada iPhone 6 lo.
Yang ini beratnya 143 gram, iPhone 6 Low 129 gram.
Oh, gue tau kenapa iPhone 6s itu lebih berat.
Soalnya dia itu make aluminium 7000 series.
Nah, nggak cuma itu, Han.
Si iPhone 6s ini pakai prosesor yang lebih kenceng.
Sehingga bisa dibilang ya dia satu level lah di atas iPhone 6 lo.
Tapi bukannya ponsel Apple itu dari generasi yang terbaru.
Sama yang sebelumnya, itu bukan yang nggak beda jauh ya?
Emang sih kalau kita lihat dari siklusnya,
Setiap kali ada iPhone yang baru.
Setiap ada penambahan S-nya itu selalu ada upgrade fitur.
Tapi kalau misalnya.
Perubahan angka, pasti yang berubah adalah desainnya.
Ya bisa dibilang nggak beda jauh sama iPhone 6.
Tapi dia punya fitur yang lebih canggih yang nggak di.
Oh, gue tahu. Fitur 3D Touch itu kan.
Nah, fitur 3D Touch mau lihat nggak nih?
Teknologi 3D Touch ini membuat layar iPhone 6s
Bisa mendeteksi seberapa kuat kita menekan atau memijat layar.
Kita bisa melakukan.
Navigasi secara cepat untuk aplikasi-aplikasi bawaan iPhone.
Kita juga bisa ngintip SMS atau iMessage yang masuk.
Kalau mau bikin janji di aplikasi kalender juga bisa dilakukan dengan cepat.
Misalnya untuk menandai kalau hari ini bakal ada meeting di kantor.
Bukan cuma itu.
3D Touch juga bisa dimaksimalkan untuk aplikasi Notes.
Kita bisa menempatkan kursor secara cepat tanpa harus mengangkat jari di layar.
Atau memijat layar untuk melakukan blocking.
Terhadap teks yang mau dihapus.
Oh, gitu doang.
Terus kalau kameranya gimana?
Nah, kameranya akhirnya si Apple ini dia upgrade itu dia punya kamera di iPhone 6s.
Yang sekarang pakai 12 megapiksel.
Terus ada LED dual flash.
Habis itu kamera depannya dia punya 5 megapiksel.
Jadi lebih oke lah kalau untuk ngerekam-ngerekam gambar.
Terus dia punya juga yang namanya live photos.
Itu keren banget.
Dia ini Live Photos itu dia bisa ngerekam momen di saat sebelum dan sesudah lo ngeklik tombol Rana.
Oh ya, gue denger-denger dia bisa ngerekam video 4K juga ya?
Jadi ya lebih oke lah daripada iPhone 6 lo.
Selama gue pakai iPhone 6 itu baterainya sebenarnya boros sih.
Boros ya? Terus kalau iPhone 6s gimana tuh?
Gue sih lumayan ya.
Karena dia si Apple juga ngupgrade kapasitas baterainya.
Dan ada fitur low power mode yang sudah ada sejak dulu di iOS 9.
Jadi ya kalau gue sehari-hari pakai ya cuma sekali nge-charge lah.
Jadi kesimpulannya, gue perlu nggak nih upgrade ke iPhone 6s?
Kalau dari pengguna iPhone 6 sih kayaknya kalau mau upgrade ke iPhone 6s kayaknya nggak perlu deh.
Karena perbedaannya nggak signifikan.
Tapi kalau misalnya.
Misalnya ada tetangga lu, saudara lu, atau adik lu yang pakai iPhone 5S ke bawah.
Kalau mau upgrade ke sini sih ya boleh-boleh aja.
Karena perbedaannya signifikan.
Udah sore nih, Dit, gue kayak harus meeting deh.
Oke, meeting mulu lu, kayak orang bener aja.
Deh, iPhone gue.